Banjir di awal tahun 2020 mengagetkan warga Jakarta dan sekitarnya.
Setelah merayakan malam pergantian tahun.
Warga Jakarta dan sekitarnya diguyur hujan lebat lebih dari 6 jam.
Banjir pun terjadi di sejumlah wilayah Jakarta.
Lebih dari 19.000 warga pun mengungsi.
Menanggapi banjir di Jakarta,
Menteri PUPR Basuki Hadi Muljono menyoroti tentang normalisasi.
Yang belum sepenuhnya dilakukan di Sungai Ciliwung.
Mohon maaf Bapak Gubernur.
Dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km.
Yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat, insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi tergenang.
Nah, ini kita harus, gubernur akan diskusikan untuk membuat program itu.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan.
Bahwa apa pun yang dilakukan di Jakarta tidak akan berfungsi maksimal.
Jika tidak ada pengendalian air,
Dari daerah pegunungan di selatan Jakarta.
Mohon maaf Pak Menteri, saya harus berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta, tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan di bulan Maret yang lalu.
Di kawasan Kampung Melayu yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Artinya kuncinya itu ada pada pengendalian air sebelum masuk ke kawasan.
Bahwa sedang menyelesaikan dua bendungan.
Dan kalau dua bendungan itu selesai,
Maka volume air yang masuk ke kawasan pesisir bisa dikendalikan.
Banjir bukan permasalahan baru di Jakarta dan sekitarnya.
Untuk menanggulangi banjir,
Dibutuhkan kerjasama antara pemerintahan pusat dan daerah.
Duduk bersama bukan hanya untuk menyelesaikan masalah banjir saat ini.
Tapi juga untuk anak cucu nanti.
tim liputan cnn indonesia
Tim Liputan.
Indonesia.